Dan kita langsung ke Ancol, sudah ada koresponden kami, ada Arya Dita Utama di kawasan Ancol, Jakarta yang tampaknya sedang menikmati suasana libur di sana.
Dito, ini ada di mana Dito posisinya kira-kira? Silakan.
Udah mulai tuh.
Ya, halo, selamat sore Reinhard. Mohon maaf minta waktu sebentar.
Tadi saya pikir saya masih ada waktu untuk bersantai-santai dulu di pantai.
Dan seperti saat Anda bisa lihat, saya saat ini ada di Pantai Lagun, yang Pantai Ancol.
Suasananya sangat meriah sekali, banyak sekali.
Tadi baru saja kita disuguhi oleh atraksi yang namanya flyboard, di mana seseorang bisa terbang di atas udara dengan tekanan air.
Terus kemudian Anda bisa lihat banyak sekali penontonnya.
Dan memang hari ini di Ancol sangat ramai sekali karena memang sudah banyak agenda.
Salah satunya adalah.
Di mana tadi para penonton juga disuguhkan dengan atraksi kesenian budaya khas Nusantara.
Misalnya di antaranya tadi ada Reog Ponorogo.
Terus kemudian yang ada juga salah satunya untuk dalam rangka memperingati hari ulang tahun DKI Jakarta.
Yang ke-491 adalah.
Karena memang perlu diketahui juga memang jumlah pengunjung Pantai Ancol pada hari ini mengalami peningkatan yang cukup pesat.
memang cukup pesat
Dalam artinya informasi yang saya peroleh ada sekitar 44 ribu orang yang datang ke Ancol sampai pukul 4 sore tadi.
Nah, itu memang angka tersebut masih di atas rata-rata kunjungan wisatawan pada akhir pekan biasanya.
dan untuk lebih tahu lebih banyak kenapa alasan orang datang ke sini saya mungkin akan berbincang dengan seseorang
Halo, selamat sore, Pak.
Pak Ade, ini dalam rangka apa nih ke Ancol nih ya?
Emang sengaja datang ke sini pas hari terakhir liburan?
Kita kebetulan pas liburan, anak-anak pada liburan.
Besok kan udah mulai aktivitas kembali.
Oh, besok udah mulai aktivitas lagi. Jadi
Kenapa pilih Ancol kalau boleh tahu? Ya.
Yang terdekat aja buat saya sih.
Oke, terus gimana ini?
Liburannya seru atau gimana?
Mantap banget sekali.
Buat anak-anak aja, hiburan buat anak-anak.
Oh gitu ya. Oke.
terima kasih pak ade ya
Terima kasih ya.
ya sebenarnya nanti bisa denger sendiri
Memang hari ini cukup ramai dan meriah sekali.
Dan memang dalam perlu saya sampaikan meringati, maksud saya untuk mengisi hari libur ini.
Dan juga sekaligus memperingati hari ulang tahun Kota Jakarta sendiri.
Ancol sendiri telah menyiapkan berbagai macam acara.
Misalnya salah satunya adalah ondel-ondel bawah air yang Anda bisa saksikan di SeaWorld.
Sampai esok hari pukul 2.15 sampai 2.30.
Selain itu juga pasar seni sudah disulap menjadi kampung Betawi.
Di situ Anda bisa melihat berbagai macam pertunjukan khas kesenian Betawi.
Dan juga misalnya ada satu pameran namanya Wall of Frame.
Di mana Anda bisa misalnya mengetahui asal-usul nama kampung.
Misalnya Kampung Dong, Pasar Rebo, dan lain-lain.
Yang memang memiliki fakta sejarah yang cukup menarik.
Baik, tampaknya seru sekali ya.
Ini jadi Anda namanya liburan sambil kerja di Ancol bersama dengan masyarakat di sana.
Menarik laporan langsung dari Ancol.
Terima kasih Arradita Utama, koresponden CNN Indonesia.